Warga Desa Kaliwungu, Kecamatan Kedung Reja, Cilacap, Jawa Tengah
Hanya bisa mengintip dari dalam rumah.
Dan merekam aksi perampokan yang terjadi di sebuah toko pada Senin siang.
Sebagian warga lagi, khususnya kaum pria,
Berusaha mendekati toko.
Hingga para perampok terlibat perkelahian dengan korban.
Usai menembak dua orang, para perampok meninggalkan lokasi.
Namun saat warga berusaha menolong kedua korban,
Tak disangka, perampok kembali datang.
Dan kembali menembakkan senjata api.
Hingga membuat warga ketakutan.
Selanjutnya para perampok mengambil sejumlah barang dari dalam toko.
Dan belakangan diketahui mengambil uang sekitar
Juta rupiah, satu ponsel, dan komputer rekaman CCTV.
Hingga Selasa siang, Nasirun, pemilik toko yang menjadi korban tembak,
Masih menjalani perawatan intensif di Rumah Sakit Aghisna Sidareja Cilacap.
Sementara korban lainnya Gunawan.
Harus dirujuk ke salah satu rumah sakit di Banyumas.
Karena harus mendapatkan perawatan serius.
Nasirun mengaku tidak menyangka jika dirinya akan menjadi korban perampokan.
Apalagi saat itu terjadi di siang hari bolong.
Tiga orang datang langsung menembaki warung pas sepi.
Cuman pas ada yang keluar satu.
Saya ngejar yang keluar.
Yang di luar pasangnya satu pada ke dalam.
Warga pada datang kan suara tembakan.
Tapi nggak berani mendekati.
Terus sepupu saya yang mendekat itu yang kena tembak.
Kasat Reskrim Polres Cilacap Kompol Guntar Arif Setioko yang ditemui Senin malam menuturkan,
Polisi telah melakukan olah tempat kejadian perkara.
Dan mengamankan beberapa selongsong peluru.
Kejadian perampokan di agen Briling Kedung Reja.
Saat ini tim masih memburu yang diduga sebagai pelaku.
Untuk kami kejar dan kami tangkap.
Sementara pasca terjadinya perampokan, terlihat sejumlah warga.
Masih banyak yang berdatangan untuk melihat lokasi kejadian.
Beberapa luka bekas tembakan juga masih terlihat membekas di tembok toko.
Tim Liputan, CNN Indonesia.